Setelah lebih dari 16 jam, paus yang terdampar di Pantai Jangkar, Situbondo
Akhirnya berhasil dievakuasi petugas gabungan.
Proses evakuasi berjalan dramatis saat paus menolak dibawa ke laut dalam.
Beginilah proses evakuasi paus yang terdampar di Pantai Jangkar, Kabupaten Situbondo.
Setelah seluruh petugas ahli dari Badan Pengelolaan Sumber Daya Laut.
BPSDL, Bali, dan relawan penyelamat satwa.
Serta dari PSDKP Kementerian KKP Pangkalan Benoa.
Tiba pukul 9 malam, mereka langsung melakukan upaya evakuasi.
Petugas yang menggunakan speedboat langsung menali badan dan ekor paus.
Kemudian paus ditarik menuju laut dalam.
Namun usaha ini tidak berjalan mulus.
Beberapa kali petugas speedboat bahkan terjungkal karena tertarik paus.
Tiba-tiba kembali ke arah pantai.
Setelah 4 jam proses evakuasi ini pun akhirnya berhasil.
Membawa paus keluar pantai sejauh 3,5 mil.
Setelah petugas menambah 4 kapal gardan.
Sebelumnya, paus sepanjang 12 meter ini ditemukan nelayan terdampar di Pantai Jangkar.
Kedalaman 3 meter.
Kondisi Paus sempat dikhawatirkan memburuk.
Karena menjadi ajang tontonan warga dan bahkan diinjak.